Ini kesempatan terakhir buat kamu.
Kalau dalam waktu 2 hari kamu tidak bisa membayar hutang-hutang kamu,
Maka kami akan paksa kamu untuk menyerahkan surat rumah ini.
Ya nggak bisa gitu dong, Pak.
Ini kan rumah suami saya.
Kami tidak mau tahu.
Kalau dalam jangka waktu yang sudah kami berikan dan kamu tidak bisa membayar hutang-hutang kamu itu,
Kami akan proses secara hukum.
Saya nggak dengerin kamu ngobrol di telepon kok.
Nggak sengaja lewat aja tadi.
Terima kasih, sayang.
Tumben mama datang ke sini.
Ada apa, Ma?
Mama sengaja datang ke sini.
Mau tanya soal brand ambasador Maharatu.
Tadi mama lihat di TV.
Kok brand ambasadornya udah diganti?
Ya emang aku udah diganti, mah.
Udah lama gak usah dibahas.
Aku juga bednya udah diganti.
Kok aneh sih?
Perusahaan Maharatu itu kan punyanya Al.
Masa tega dia pecat adik iparnya sendiri?
Itu dia, Ma.
Apa jangan-jangan ini ada campur tangan dari Mbak Andin?
Dia kan pengen banget ngancurin aku, mah.
Dia kayaknya juga marah gara-gara aku.
Waktu itu marah sama dia.
Kurang ajar sekali sih Andin.
Saya minta maaf ya, tapi saya hari ini belum ada uang untuk bayar.
Lalu mau kapan kamu lunasinnya?
Ini sudah lebih dari jatuh tempo.
Tapi tolonglah kasih saya waktu ya.
Baik, ini kesempatan terakhir buat kamu.
Kalau dalam waktu 2 hari kamu tidak bisa membayar hutang-hutang kamu,
Maka kami akan paksa kamu untuk menyerahkan surat rumah ini.
Ini kan rumah suami saya.
Kami tidak mau tahu.
Kalau dalam jangka waktu yang sudah kami berikan dan kamu tidak bisa membayar hutang-hutang kamu itu,
Kami akan proses secara hukum.
Gue harus cari cara apa supaya bisa bayar utang gue.
Kamu punya utang?
Aku punya utang kartu kredit di beberapa bank.
Dan semua totalnya 500 juta.
Ma, aku gak tahu harus gimana lagi, Ma.
Kontrak aku sama Maharatu juga udah diputus.
Mama bisa kan bantuin aku, Ma?
Aku gak mau Ma dilaporin ke polisi.
Sayang.

under educadi isis adonan ini
tapi harus cepat ya ma
Ya, Ma.
Aku butuh uang itu 1 sampai 2 hari ini.
Mama akan usahakan buat kamu ya.
Papa jangan sampai tahu.
Kalau misalkan Nino tahu soal ini.
Responnya bakal kayak gimana? Dia bisa kecewa sama aku, Ma.
Bisa hancur rumah tangga aku cuma gara-gara ini, Ma.
Mama akan lakuin buat kamu.
Di depan ada orang yang nyariin Mas Al.
Katanya dari panti asuhan dan di.
Oh iya, tamu saya itu suruh masuk aja.
Kata kamu ada tamu penting yang mau datang ke rumah.
Itu orang panti asuhan.
Saya kan bilang sama kamu gak usah banyak tanya.
Ikuti semua perintah saya.
Selamat siang, Ibu.
Pak.
silahkan silahkan duduk
Maaf menunggu lama ya.
Gimana kabarnya, Bu?
Jadi ini sayang tamu yang aku ceritain ke kamu tadi malam.
Yang bakal datang ke sini.
Pantesan Rena memilih Pak Al.
Mamanya Rena cantik sekali.
Terima kasih banyak, Bu.

Kita belum pernah ketemu ya, Bu.
Perkenalkan, nama saya Asri.
Saya pengurus Panti Asuhan Mutiara Bunda.
Panti asuhan Mutiara Bunda.
Ada apa sih sebenarnya?
Iya, Rena kebetulan lagi di rumah omanya, Bu.
Dia 2 hari ini nginep karena weekend.
bukan begitu sayang
Sayang sekali ya, Pak, ya.
Padahal kami butuh bertemu dengan Rena.
Dan kalau boleh kami kasih saran, sebaiknya Rena tinggal dengan orang tua barunya.
Agar dapat lebih akrab dan merasakan kasih sayang mama papanya.
Iya kan, Pak?
Iya benar, saya sangat setuju, Bu.
Memang sehari-hari Rena tinggalnya di sini kok, Bu.
Ini kebetulan aja karena weekend.
Kemarin omanya telepon saya.
Katanya kangen sama Rena.
Minta Rena untuk tinggal di rumah dulu nginep.
Kayak gitu kan sayang ya?
Berarti nanti kita jadwalkan lagi kunjungan berikutnya ya, Pak.
Ketemu sama Rena.
Nanti kita tinggal atur waktunya ya.
Kami ada beberapa pertanyaan untuk Bapak dan Ibu.
Apakah Rena sering rewel ketika di dalam rumah?
Sangat tidak rewel, Bu.
Rena tuh sangat baik di sini.
Karena Rena mempunyai mama yang sangat sayang sama dia.
Yang sangat pengertian.
Jam tidurnya teratur kan, Pak?
Sangat teratur, Bu.
Jadi memang mamahnya Rena ini sudah memberikan jam-jam untuk Rena.
Dari jam makannya, jam tidurnya, jam mainnya.
Semua ditata dengan rapi.
Rena pun juga jam 9 malam udah masuk kamarnya untuk tidur kok.
Rena ini selama ini tidur di kamarnya sendiri atau dengan orang tuanya?
Sebenarnya kami sudah menyiapkan kamar khusus untuk Rena.
Supaya Rena bisa tidur sendiri di situ.
Tapi karena memang Rena dan mamahnya ini sangat dekat.
Jadi terkadang Rena masih suka tidur sama kami di kamar.
Jadi kita tidur bertiga.
Dan selama ini siapa yang kurus Rena?
Kami ada suster.
Tapi sehari harinya Rena itu memang lebih banyak menghabiskan waktu dengan mamanya.
Mama ini sangat perhatian sekali sama Rena.
Bahkan saya itu sering sekali dibuat cemburu sama Rena kalau Rena sedang sama mamahnya.
Rena di sini diurus dengan sangat baik, Bu.
Mamahnya selalu membuatkan makanan yang paling.

Sebelum tidur Rena selalu dibacakan dongeng.
Makanya ya seperti sekarang ini, istri saya terlihat bingung kalau nggak ada Rena.
Karena istri saya setiap harinya selalu menghabiskan waktu dengan Rena.
Jadi istri saya pasti sangat kangen dengan dia.